Kenapa, Mbak? Tahu nih. Oh, itu bannya mendem.
Kalau telepon kayaknya.
Saya bantu. Ya udah.

Mau menghindar. Kita harus ngelakuin ini semua. Dan untuk sekali ini
Gue mau lo bantuin gue. Sekali.

Mana yang mampet? Oh, kalian.
Ya udah, mari ikut saya. Bisa nggak? Bentar lagi.
Nah, tuh. Ambil. Apaan tuh isinya?
Ambil ya. Kok 100? Aduh, pelit banget sih, ya udahlah.
Luluran sini berapa sih? 30.000.
Yaudah, yaudah, nih, nih, nih. Ih, dasar rese, dasar tukang dan rese. Ih. Kasih ya. Lumayan, dapat 130. Ayo. Un, un. Cuma kamu Firaunnya mukanya
Bahagia, hidup kita santai, Fir'aun.
Lebih senang kan sama papi?
Aneh ya, Wan ya.
Biasanya kan gue bersin kalau ada kucing doang.
Ini Fata Morgana nih.
Aduh, aduh.
Kamu ngapain di sini, Non?
Apa Nona dan koper-koperku sudah sampai?
Aku juga sekarang sudah di pesawat.
Kamu bakal balik lagi ke Jakarta.
Kamu nggak suka istrimu balik ke Jakarta?
Aku juga udah kangen.
Perlu aku jemput sekalian nggak?
Siapin aja mobil untuk jemput aku di bandara.
Kita sebentar lagi akan take off.
Tolong dimatikan handphonenya.
Anda tidak melihat saya lagi telepon?
Sudah dulu teleponnya ya.
Ada pramugari dua.
Besar menurut saya.
Jam berapa pesawat ini akan take off?
Menit lagi.
Terus maksudnya apa suruh saya tutup telepon?
Kan saya masih punya waktu 10 menit untuk telepon.
Waktu tidak banyak.
Ini masih berdebu gimana sih?
Yang bersih dong.
Bunga, bunga itu tukar.
Nyonya Cleo tidak suka bunga seperti itu.
Kamu, beresin yang bersih.
Jangan seperti itu.
Ganti yang baru.
Karena Nyonya Cleo tidak suka tampang pegawainya jelek seperti kamu.
Tapi semuanya sudah saya siapkan dan sesuai dengan seleranya Non Cleo.
Kayaknya hari-hari tenang kita akan berakhir sebentar lagi, Pak Yadi.
Iya, Berry. Aku di bandara nih.
Mana mobil yang mau jemput aku? Mana?
Kamu tuh harusnya kamu urusin pas aku lagi di pesawat. Gimana sih?
Kamu pulang aja. Aku mau nyetir sendiri.
saya memang insik tota
kita harus ke tempat ini
gary jaa itu dia
tunggu tahan eike
Itu manekinnya dipakai nggak?
Boleh buat saya?
Iya, ya, boleh, bawa aja.
Ya, kalau itu dibenerin nanti dijual lagi bisa dapat.
Gimana sih kalau kasih ancer-ancer tuh yang bener?
Dari tadi bilang kanan, sekarang kiri.
Yang bener di mana?
Pak Edi cepetan kasih tahu.
Ini baterainya udah mau mati.
Belok kiri apa kanan ya?
Apa lagi?
Aduh.
ini bolong kiri
ini bolong kiri
ini bolong kiri
Kenapa, Mbak? Tahu nih. Oh, itu ban.
Yang mendem, harus digali. Pinjam handphone.
Kalau telepon kayaknya orangnya datangnya lama.
Saya bisa bantu?
Ih, lama banget sih.
Mas, lama banget sih, Mas.
Bawel banget sih.
Mas, lama banget, Mas.
Mbak, turun dong, bantuin saya.
Tapi Mbak di dalam, saya itu nggak kuat.
Gue gak mikir ya.
Hujan kayak gini mau di mana?
Mobil kayak kandang kuda gitu.
Mau ditolongin gak sih?
Ya udah paling lu nggak pulang. Ya.
namaku mau pulang
Ayahanda.